Karena kalau sudah tidak mampu, mending stop.
Kami termasuk yang mendorong.
Saya menilai tujuan penetapan tersangka ini untuk memberikan rasa aman mantap pada AKBP Eko.
Kenapa masih amatir? Ya karena memang aturan regulasi yang sudah ada tidak dilaksanakan dengan tegas.
Supaya fakta yang utuh dari semua rangkaian peristiwa dari awal sampai dengan timbulnya akibat ada korban di situ Joshua, itu bisa disajikan secara lengkap.